Besok kami akan kembali menghadirkan diskusi politik terkait fenomena yang mewarnai layar di muka publik di tengah panasnya isu politik jelang Pilpres 2019.
Bersama dua narasumber yang concern terhadap pemimpin pilihannya masing-masing dan juga kepemimpinan politik nasional seperti yang berikut ini.
Jadi kalau politiknya sensasi, ngapain kita masuk pada substansi gitu.
Saya belum banyak dipacu untuk mikir. Kecuali untuk memanage retorika saja.
Bukan apa-apa, saya harus melakukan itu untuk melayani Bung Rocky.
Kita bicara tentang 4.0 dengan otak yang bakal defisit karena kekurangan nutrisi, karena hak anak untuk memperoleh susu telah berubah menjadi aspal yang mangkrak di Sumatera.
Bagaimana kau bisa mengatakan susu jadi aspal yang mangkrak, kemudian ketika yang terjadi adalah mangkraknya berpikir oposisi yang disensori juru bicara.
Jadi metafor sekecil itu you nggak bisa bedain.
Bahwa yang kita lakukan bukan perang demokrasi, melainkan sebuah perayaan demokrasi.
Sekarang saya terangin.
Perang demokrasi itu artinya pemilu.
Perayaan demokrasi artinya pemilu.
Jadi pemilu sama dengan pemilu kan? Enggak dong. Gimana yuk?
Ketika mengatakan bahwa perang demokrasi, itu yang dimaksud Pak Jokowi adalah ketika kamu membunuh lawanmu sampai pada tingkatan.
Tidak ada pembunuhan dalam demokrasi.
Perang demokrasi itu namanya kompetisi politik sambil.
Rocky sebenarnya sedang tidak berbicara soal dua orang yang disuguhkan pada kita sebagai calon pemimpin.
Rocky sekedar ingin memuaskan organisme.
Intelektual dan mungkin juga orgasme seksualnya saya nggak tahu.
Itu aja. Itu bertemulah antara kedunguan publik dan kebodohan elite itu.
Dusta itu sudah berbasis data.
Dusta itu bahkan sudah berbasis data yang akurat.
Bung Karno bilang 10 pemuda.
Bukan satu kakek-kakek.
Rocky menurut saya udah kecapean berpikir.
Akhirnya sibuk menjadi penghujat.
Bagaimana evaluasi politik dalam masa
2 bulan kampanye ini.
Apakah akal sehat?
Atau justru akal miring yang merajai retorika ruang publik kita?
Saksikan perbincangannya bersama Rocky Gerung dan Budiman Sujatmiko.
Rabu, 21 November 2018 pukul 21 di layar Pemilu Terpercaya.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu